Balik.
Lu harus temenin gue makan bakso dulu, baru kita pulang.
Gua gak mau.
Ya udah, pulang aja sendiri sana.
Tuh kan? Tuh kan?
Tadi lu bilang apa? Feeling gua gak bener. Feeling gua bener.
Ya gimana nggak bener? Jodoh soulmate.
Udah jelas-jelas ini kan sampahnya Madam Pretty.
Lupa, lupa, lupa, Lip. Maaf, maaf.
Kenapa buang sampahnya di situ sih? Kan bisa di sini atau di mana?
Jangan mau, bersihin sendiri. Kan situ yang buang.
Saya emang nyuruh siapa sih? Saya kan nyuruh dia.
Dan emang itu pekerjaan dia kan, tukang sapu.
Ya sapuin, kok kamu yang emosi, kamu yang marah?
Saya juga gak kenal siapa dia.
Ya kalau gitu nggak perlu marah-marah dong. Nggak perlu tersinggung gitu dong.
Saya cuma gak suka caranya kayak gini.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Kayaknya suara kamu gak asing deh.
Iya, kayaknya saya pernah dengar suara itu sebelum ini.
Enggak, tadi nggak gitu.
Sepertinya salah dengar.
Enggak, tadi nggak gitu waktu kamu marah-marah sama saya itu nggak gitu suaranya.
Saya nggak suka seperti ini.
Sepertinya Anda yang salah dengar. Bukan begitu?
Ya, ya, ya, mungkin.
Sorry, jatuh lagi.
Kamu lama banget sih, sayang. Aku nunggu kamu lama banget loh di sini.
Maaf banget, jalanan macet banget.
Oke, kita lanjut ngobrol di tempat lain ya. Oke.
Bener-bener samperin aja lah. Ayo.
Botol kecap gimana sih?
Lu bilang lo tadi denger kalau Madam Pretty itu nelfon keponakannya.
Dan lo pikir keponakan itu Aldino.
Gimana sih, percuma dong gue capek-capek.

Gak salah denger, tapi ya gue gak mana tau lah kejadiannya kayak gini.
Suaranya biasa aja, udah selesai nyamar-nyamarnya.
Enggak? Udah biasa. Apa lebih suka?
Kok suara ada.
udah udah biasa
udah udah biasa
Iya.
Loh.
Lu yang bersih.
Gak mau gue.
Lu bener-bener nyebelin ya, botol kecap.
lo udah nyuruh nyuruh gue ke sini
Terus malah lu suruh gue bersihin ini? Hah? Ya gue mana tahu kalau gagal. Lagi lu juga.
Mau-mau aja disuruh.
Itu orang jelas-jelas dia yang.
Tapi lu bilang copot kan jadinya?
Ini kita beresin bareng-bareng aja, ya.
Kita sebagai couple, pasangan soulmate harus kompak.
Batul-batul sekali Davin ini.
Beta lihat dia toh.
Seperti hidup segan.
Mati juga tidak mau.
Juga sih.
Bener kan, Bon?
Wajar lah, Div.
Namanya juga orang lagi galau.
Lo jangan kelamaan jomblo.
Biar lo tuh tahu gitu.
Gimana sih rasanya galau itu?
Beta ini toh tidak akan mau galau-galau itu.
Apalagi pacaran sama nona beda jurusan.
Menentang kedaulatan negara IPA IPS.
Dan itu bukan beta sekali.
Emang ada anak IPS yang lo suka?
Jangan-jangan nanti ini Rifki juga bakalan kayak begini.
Galau gara-gara pacaran sama nona kepala batu itu.
Terus patah hati.
Terus model kayak Davin itu.
Kacau 12 ini.
Gue yakin si Rifki gak akan serius sama si Michelle.
Tapi beta punya pikiran ini lain, kawan.
Rifki ini dia paling kacau sekali. Hei.
Keadaan kalau begini-begini terus.
Kita semua pusing.
Ya ini kayak begitu aja.
Karena kasus ini selalu berulang-ulang.
Habis itu mungkin ale juga.
Beta juga bingung.
Gak ada masalah juga gue liat lu pusing, Div.
Itu garis kayaknya sudah mulai hilang toh.
Kenapa berhenti di sini, botol kecap?
Jawab dulu, kenapa berhenti di sini?
Mau makan bakso.
Makan bakso botol kecap.
Gue tuh udah lama gak ke kafe.
Ntar kalau Madam Pretty datang ke kafe gak liat gue.
Gue bisa dipecat.
Kerupuk kulit begini ya.
Juga udah konser.
Lagi pula ya.
Menurut gua, itu Madam Pretty gak bakalan balik lagi ke kafe.
Kan tadi udah jalan sama siapa cowoknya tuh.
Eh, botol kecap.
Lu bisa denger gue sekali gak?
Feeling lo itu gak pernah benar, tau gak?
Juga siapa pacarnya datang tau gak?
Lu harus temenin gue makan bakso dulu.
Baru kita pulang.
Gua gak mau.
Pulang aja sendiri sana.
Ya gimana gak bener?
Berarti gue bawa lu ke sini makan bakso itu udah bener banget.
Ya, tapi kan.
Udah, nggak usah tapi-tapian ya kerupuk kulit.
Nanti kalau sakit gue gak tenang.
makannya denger lo
Denger dulu gue mau ngomong tapi apa.
Gue malu pakai baju kayak gini.
Botol kecap pakai wig, pakai tompel.
Enggak, biasa aja sih.
Gak usah megang-megang kan bisa botol kecap.
kalo lo sentuh tuh gue kasih kumis
Sentuh tuh kumis ke kulit gua.
Walaupun gue gak ngerti pakai motor.
Udah sih makan bakso doang.
Ya udah gak usah megang-megang kan bisa.
Makan bakso doang.
Baksonya dua.
Ya, siap Mas.
Nyebelin lo.
Usah deket-deket lu.
Ngeselin banget sih.
Si Michelle sama temennya itu.
Gara-gara mereka Tante jadi gagal ngenalin kamu sama pacar Tante. Tante.
Mulai sekarang, kita harus lebih hati-hati lagi, Tante.
Jangan sampai Michelle sama dancer boy itu curiga sama.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Udah gak bisa.
Udah gak bisa.
Kesabaran tante itu udah habis.
Pokoknya tante mau kasih pelajaran sama Michelle.
Besok Tante datang ke kafe.
Biar dia itu sama temennya gak akan pernah nginjek kafe lagi.
Tante, Tante please, jangan ya Tante ya.
Aku masih butuh Michelle kerja di cafe tante ya.
Please, jangan, Tante.
Tapi kamu juga harus ngertiin Tante dong.
Kamu tega sih ngeliat tante diinjek-injek harga dirinya sama karyawan tante?
Bisa-bisanya lo Michelle ninggalin kerjaannya di kafe.
Kepo banget, itu kan gak bisa dikasih kesempatan lagi.
Jangan pecat Michelle ya, Tante.
Kalau sampai Michelle gak kerja lagi di cafe Tante.
Ntar aku makin susah buat jagain Michelle dari dancer boy itu, Tante.
Tante, aku mohon sama tante ya.
Lagian kan besok kita mau jalani rencana kita.
Buat kemah bareng.
Please, Tante sabar dulu ya.
Kesabaran tante tapi udah habis.
Tante tuh bela-belain bohong loh sama pacar tante.
Gak jadi kan kenalin kamu.
Aku bakal luangin waktu buat ketemu.
Sama pacarnya tante.
Dan aku juga.
Aku bakal bujuk papa.
Buat ngasih modal tambahan ke kafe tante.
Jangan pecat Michelle ya.
Dengan jari-jari lo yang panjang seperti itu.
Lu pasti pinter nyanyi.
Gue gak bisa nyanyi, suara gue serak.
Gak usah bohong.
Ayo, daripada nanti lu gak bisa nyanyi beneran.
Gak bisa main gitar beneran.
Habis itu lanjut lagi.
Habis itu lanjut lagi.
Gua minum dulu boleh dong.
Nyanyiin jodoh ya?
Gue tuh ya paling lagi di seberang jalan.
Lagi di sini makan.
Seberang jalan.
Kan mau dinyanyiin.
Gue nyanyiin buat diri gue sendiri, bukan lu.
Semua jalan yang ada di hadapku.
Kan ku tanamkan cinta tuh kasihku.
Gitu ah.
Feeling gue itu gak pernah salah.
Kalau lo punya potensi yang kuat dan bagus.
Suara gue lagi serak dong.
Lagi serak aja bagus.